Hingga Selasa siang, ribuan orang masih berunjuk rasa di depan gedung DPR RI.
Masa dari Forum Umat Islam dan sejumlah elemen masyarakat termasuk mahasiswa.
Menyuarakan 5 tuntutan, yakni pencopotan Ahok dari jabatan gubernur,
Stop penangkapan mahasiswa dan stop kebangkitan PKI.
Rizik Sihab memimpin orasi dari atas mobil komando dalam aksi 212 di depan gedung DPR Selasa siang.
Rizik mendesak seluruh anggota DPR mengajukan hak angket.
Dan meminta Menteri Dalam Negeri untuk memberhentikan Basuki Cahayapurnama.
Dari jabatan gubernur karena dianggap melanggar Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2000.
Pada pukul 10 pagi, 20 perwakilan massa yang dipimpin Sekjen Forum Umat Islam,
Al-Fatatah bertemu dengan pimpinan Komisi 3 DPR.
Rizieq gak hadir bagaimana ya?